Masyarakat mengeluhkan tarif tes usap yang dianggap terlalu mahal.
Bahkan tarif tes swab ini di rumah sakit pun berbeda-beda.
Lantas pemerintah melalui Kementerian Kesehatan menetapkan batas atas tarif tes usap mandiri sebesar Rp900.000.
Lalu apa yang membuat tarif tes usap ini mahal dan bagaimana perbandingan harga tes usap di Indonesia dengan negara lain?
Berikut ini data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Nah, dibanding dengan tes antigen atau tes rapid, tarif tes swab ini jauh lebih mahal.
Karena metode ini membutuhkan biaya yang lebih banyak lantaran menggunakan mesin khusus dan juga alat kit pendukung.
Nah, alat kit ini pun mahal karena dirakit di luar negeri.
Selain itu, biaya pengadaan mesin untuk memproduksi sampel tes swab ini mahal.
Belum lagi kapasitas laboratorium yang terbatas.
Karena itu tarif tes dengan hasil 1 x 24
Jam yang Anda yakin juga tahu pasti ini lebih mahal dibandingkan tes yang membutuhkan waktu 3 atau 5 hari.
Nah, tambahkan juga jangan lupa ini biaya jasa dokter dan juga APD atau alat pelindung diri, analis, serta tenaga ahli yang bekerja di laboratorium.
APD ini juga penting karena pastinya ya petugas kesehatan yang mengambil sampel ini wajib menggunakan APD.
Dan terkait hal tersebut juga limbahnya pun tidak bisa dibuang sembarangan.
Karena berbahaya sehingga membutuhkan sarana pembuangan.
Khusus untuk limbah swab.
Nah, selanjutnya ini banyak di antara Anda yang juga sudah melakukan swab test atau mungkin sedang mencari begitu ya perbandingan tarif tes swab di beberapa rumah sakit.
Kita lihat ini dia perbandingan tarif tes PCR di beberapa rumah sakit Jakarta.
Yang pertama adalah Rumah Sakit Ciputra Hospital Citra Garden City.
Kita lihat ini mematok biaya tes PCR sebesar Rp900.000 hingga Rp1.150.000.
Dengan hasil yang didapat setelah 3 hari kerja.
Lalu sementara itu untuk hasil tes yang hasil yang bisa didapatkan dari 2 hari kerja adalah 1.490.000.
Dan tarif tes PCR Express alias satu hari kerja ini sudah bisa langsung didapatkan hasilnya adalah Rp1.890.000.
Nah, selanjutnya yang kedua adalah Mayapada Hospital Jakarta Selatan.
Ini memasang tarif bervariasi juga.
Untuk mendapatkan hasil pemeriksaan selama
Jam ini adalah yang paling cepat begitu, dibanderol dengan harga Rp3.500.000.
Lalu untuk hasil 12 jam ini dibanderol dengan harga 3 juta rupiah.
Lalu hasil yang bisa Anda dapatkan dari satu hari kerja berikutnya setelah Anda melakukan tes adalah Rp2 juta.
Dan untuk hasil yang bisa didapatkan selama 3 hari adalah senilai Rp1.500.000.
Nah, tarif PCR test di rumah sakit yang ketiga yaitu Rumah Sakit Pondok Indah.
Ini dipatok sebesar
2,3 juta.
Tapi hasilnya bisa Anda dapatkan di hari yang sama pada hari Anda melakukan tes jika pemeriksaan dilakukan sebelum pukul 12 siang.
Dan yang terakhir adalah Rumah Sakit Siloam Group.
Ini tarif tes dengan hasil yang dapat diperoleh pada satu hari kerja berikutnya adalah Rp2.500.000.
Dan hasil yang sama bisa didapatkan dengan harga Rp3.500.000.
Dan selanjutnya, ini tes usap di Indonesia seperti yang baru saja kita bahas bervariasi.
Beda rumah sakit, beda tarif dengan kisaran 1,2 juta hingga 3,5 juta rupiah tarifnya.
Lalu bagaimana dengan negara lain? Kita lihat.
Negara yang paling dekat tetangga Malaysia, ini nilai tes PCR dibanderol dengan harga 150 ringgit Malaysia.
Atau setara dengan Rp535.000.
Dan selanjutnya Malaysia ini juga tidak memperbolehkan rapid test.
Digunakan untuk mengecek COVID-19 karena hasilnya tidak akurat.
Selanjutnya negara tetangga yang ini tidak memungut bayaran atau tidak memungut biaya.
Alias semuanya ditanggung pemerintah adalah Singapura.
Nah, jika Anda direferensikan oleh dokter yang teregistrasi, ini dia syaratnya.
Dan rawat inap COVID-19 di sana, di Singapura ini juga tidak dipungut biaya bagi warga Singapura.
Ataupun pengunjung yang mengantongi izin bekerja.
Jika sudah berada di Singapura sebelum 27 Maret.
Ini 0 dolar Singapura ya.
Tidak ada biaya yang dikeluarkan.
Lalu selanjutnya adalah Thailand.
Salah satu rumah sakit di Thailand ini Bangkok Hospital Siriroj.
Ini mematok tarif tes PCR 5.900 baht.
Atau setara dengan Rp2.776.050.
Dan adapun di India, tarif tes PCR mandiri ini mencapai Rp904.000.
Atau setara dengan 4.500 Indian Rupee.
Ini hampir 1 juta rupiah.